Kenapa jadi salah gue?
Kan lo juga yang takut buat dikeluarin dari kampus.
Ya, tapi kan sumber masalahnya dari elu.
Awalnya elu biang keroknya.
Jadi sekarang gue harus terpaksa ikutan lomba putra putri kampus.
Yang gue sendiri aja gak suka.
Yaudah, kalau gitu lo mau protes.
Apa perlu gue masuk lagi ke ruangannya Pak Sanjaya?
Terus nyampein unek-unek lo, hah?
Perlu kayak gitu?
Ya udah gue masuk.
Rusuh banget sih, udah lu ikut gue sekarang.
Tunggu dulu, mau ke mana?
Wah, gue tahu nih suaranya.
Tadi lu minta temenin gue beli obat kutil ya?
Eh, bentar, bentar, bentar, bentar.
Nih ya, yang pertama.
Kutil sama mata ikan itu beda.
Lu kali yang kutilan.
Kenapa jadi gua?
Lu gak paham lu.
Oh, itu maksudnya.
Iya, pundak lu kan kutilan ya.
Gue doain cepetan numbuh ya kutilnya.
Kenapa nyamperin gue?
Ger banget jadi orang.
Ini adalah bukti pendaftaran lo sama gue.
Untuk masuk lomba putra putri kampus se-Jakarta.
Ngapain lu tadi ada di dekat ruang admin?
Jadi lo ambil data-data gue di sana kan?
Pokoknya sekarang lo siap-siap aja.
Karena acaranya minggu depan.
Enak banget lu nyuruh gue siap-siap.
Gue gak mau.
Ini namanya pemaksaan.
Eh, lo kira gue mau banget.
Kesenangan banget gue ikut ginian.
Gue juga ogah kali, apalagi partnernya lo.
Gue tuh udah muak banget, tau gak?
Gue bertanggung jawab untuk nyelesain semua ini.
Kalau nggak mau terserah.
Gue tetap pada pendirian gue.
Gue gak mau.
Ini kan cuma modus lo doang biar deket sama gue.
Dari pasangan lain.
Ih, ya elah. Ih.
Udah susah-susah daftarin dia.
Pak, saya udah berusaha dapetin data dirinya Boy.
Dan saya juga udah daftarin dia ke Universitas Turangga.
Sebagai peserta lomba.
Tapi dengan gampangnya Boy merobek.
Tanda bukti pendaftarannya, Pak.
Kamu sudah berusaha.
Jangan skor saya ya.
Gara gara si Boy gak mau ikutan lomba.
Saya akan coba bicarakan dengan Pak Senjaya ya.
Selaku rektor universitas.
Selamat siang, Pak Senjaya.
Saya akan memberikan laporan tentang Reva dan Boy.
Apa mereka sudah berhasil mengurus pendaftaran?
Tapi ada masalah dengan Boy.
Yang memang dari awal tidak mau mengikuti lomba ini.
Jadi Boy nekat.
Merobek kertas.
Pendaftaran lomba itu yang diurus oleh Repa. Biar masalah ini saya yang urus, Pak.
Pak Irwan, tolong panggil Boy dan Repa menghadap saya. Baik, Pak.
Lu mau robek tuh bukti pendaftaran formulir juga percuma, Boy. Percuma. Iya, Boy, nama lu tuh pasti udah
Masuk ke sistem lomba itu. Jadi mau gimana pun caranya pasti lu sama Reva yang ngewakilin dari.
Kampus kita. Yoi. Ya, tapi kan lu berdua tahu, gue tuh anti banget sama lomba-lomba kayak gitu, Yan, Ger.
Gue tuh gak bisa, ngapain coba putra-putri kampus. Sumpah ya, kalau disuruh milih, gue lebih milih.
Diskors. Beneran? Ya lu iya rela diskors. Reva gimana? Kasian lah, Boy. Atau enggak gini deh, gua ambil.
Jalan tengahnya. Lu ngomong sekarang ke dekan, lu minta gantiin posisi lu jadi gua. Aduh. Nah, biar Reva dipasangin.
Ya ini tuh nggak mungkin. Lu rela, kampusnya yang nggak rela.
Gimana sih? Heran gue sama lo, lo nggak percaya lo kalau gue bisa ngegantiin si Boy. Aduh, Gary, maafin Tata ya tadi.
Gak apa-apa kan? Gua. Kenapa sih Gary sampai gemetaran? Pasti gara-gara Tata tabrak ya? Maafin ya. Halo, apaan sih so perhatian banget?
Lo harusnya peka dong.
Tata dari kemarin itu ke lu gimana reaksinya?
Yan, wajar. Gary itu pemula, butuh pemanasan dulu.
Nanti bisa ada prospeknya kok.
Lu harus banyak-banyak ajarinnya tuh, Boy.
Biar dia nggak begitu tuh.
Nora masih mikirin mantan lo.
Masih berharap balikan lo?
Ada yang jelas-jelas nih di depan mata.
Siapa yang mikirin mantan sih?
Lagian siapa juga yang mau pacaran sama Tata.
Ya iyalah Misro, siapa lagi?
Bentar, bentar. Pak Irwan nelfon.
Halo Pak, kenapa?
Ya, saya ke sana sekarang.
Baik, tunggu ya, Pak.
Kenapa ya kok Pak Irwan nyuruh gue ketemu sama rektor?
Ah, feeling gue nih pasti kerjaannya knalpot bocor.
Lain kali jangan begitu lo.
Jadi gue diem dia yang nabrak, jadi gue yang salah.
Gue juga kena nih lo lihat.
Ya udah, gue juga sama.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Saya nggak bersedia, Pak, untuk ikut.
Lomba putra putri kampus.
Saya lebih pilih untuk.
Walaupun dia sudah bersedia untuk.
Mengikuti lomba itu.
Kamu jangan egois, Boy.
Kalian terpilih ini bukan karena
Saya ataupun Pak Irwan.
Tapi karena sebagian besar dosen.
Karena kalian ini merupakan mahasiswa dan mahasiswi.
Kalau kamu mundur,
Namamu sudah terdaftar sebagai.
Peserta lomba. Itu sama artinya.
Dengan kamu membuat malu.
Dan mencemarkan nama baik universitas.
Hukumannya untuk kasus itu.
Saya terancam dikeluarkan dari.
Gue terancam dikeluarin dari kampus.
Itu artinya gue gagal buktiin.
Ke papa kalau gue ini bisa mandiri.
Saya bersedia ikut lomba putra putri kampus.
Yang gue sendiri aja gak suka.
Yaudah, kalau gitu lo mau protes.
Apa perlu gue masuk lagi ke ruangannya Pak Sanjaya?
Terus nyampein unek-unek lo, hah?
Perlu kayak gitu. Ya udah, gue masuk.
Rusuh banget sih, udah lu ikut gue sekarang.
Eh, tunggu dulu, mau ke mana?
Lepasin tangan gue.
Bukan cewek gue. Lagian.
Ya ampun, begini doang lu gak usah lebay, jangan ribet kenapa sih?
Yang ngerasain gua nih lengket.
Sampai dalam-dalam. Tapi nggak apa-apa lah.
Kali ini gue berkorban buat bro main gue.
Asal lu jadian sama Tata.
Dan gue berharap lu beneran jadian sama Tata.
Dan kalau sampai lu jadian sama Tata.
Ingat, hal ini tidak boleh.
Terulang kembali. Karena apa?
Karena merusak citra ketampanan gue.
Bukannya apa-apa, gue kan punya citra.
Tampan di kampus.
Ikut, udah nurut aja. Oui.
Eh, mau ke mana? Gak usah ikut.
Campur. Eh, bukannya.
Mau ikut campur, tapi kayaknya.
Kali ini seru nih. Jadi mau kepo gua.
Bingung deh sama mereka berdua. Kenapa ya?
Kalau ketemu tuh ribut mulu, nggak bisa aja damai.
Sehari gak pernah gue liat mereka damai.
Ya udah, mendingan kita kupingin aja.